Warga di Solo, Jawa Tengah mendatangi pasar murah yang digelar dalam rangka Hari Imlek.
Selain sembako murah, warga bisa mendapatkan cabai dengan harga di bawah harga pasar.
Jelang Hari Raya Imlek, digelar Pasar Murah Imlek di Kelurahan Sumber, Banjarsari, Solo.
Sejak pagi, warga sekitar berbondong-bondong mendatangi lokasi pasar murah.
Serta pembagian sembako bagi warga kurang mampu ini.
Sebagian besar mereka adalah ibu-ibu rumah tangga yang tinggal di sekitar lokasi pembagian sembako.
Untuk mendapatkan paket sembako, warga hanya menunjukkan KTP dan membayar Rp25.000.
Satu paket sembako berisi beras, mie instan, gula pasir, dan minyak goreng.
Selain menjual paket sembako, panitia juga menjual aneka sayuran dengan harga murah.
Termasuk cabai yang saat ini harganya masih tinggi.
Jadi ini adalah kegiatan rutin sebagai bentuk
Kepedulian dari kita Bank Artha Graha yang juga mau merangkul masyarakat.
Pembagian sembako murah ditambah ada jualan pasar murah untuk sayur mayur.
Di pasar murah ini, harga cabai merah hanya Rp50.000 per kilogram.
Sedangkan cabai merah rawit Rp75.000 per kilogram.
Sementara di pasaran, harga cabai masih dijual di angka Rp95.000 per kilogramnya.